Selamat datang kepada pejabat eselon 3, eselon 4, dan staf di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Serta seluruh masyarakat Jawa Timur, sekali lagi selamat malam. Halo pemirsa, selamat malam. Selamat datang dalam sebuah program yang sangat istimewa yang merupakan hasil kerjasama antara
CNN Indonesia, Transmedia, dan juga Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur. Ya, disiarkan secara langsung dari
Halaman Gedung Negara Gerahadi Surabaya. Malam hari ini saya Emil Faisah hadir dalam sebuah program yang sangat
Luar biasa yang diselenggarakan dalam rangka hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur, yaitu Pesta Rakyatnya.
Masyarakat Jawa Timur. Semua masyarakat berpesta karena malam hari ini saatnya untuk bersyukur dan
Juga menikmati 74 tahun keberadaan provinsi yang luar biasa di Indonesia kali ini, termasuk dalam
Acara ini nantinya akan ada hiburan rakyat dan juga pesta kuliner khas Jawa Timur secara gratis.
Yang dinikmati oleh ribuan warga masyarakat Jawa Timur. Dan tentu saja sejak sore tadi banyak sekali.
Warga masyarakat Jawa Timur maupun dari luar Jawa Timur, bahkan banyak juga turis asing yang
Berbondong-bondong hadir di sepanjang Jalan Gubernur Surabaya untuk bisa menikmati bersama.
Dan suasana yang sangat luar biasa hingga malam hari ini dan baru saja dibuka oleh panitia acara.
Tersebut dan nanti kita juga akan menyaksikan bersama sambutan Gubernur Jawa Timur sekaligus.
Ungkapan rasa syukur berupa pemotongan tumpeng secara langsung oleh Gubernur Jawa Timur, Ibu Khofifah.
Idar Parawansa dan juga segenap anggota Forum Koordinasi Pimpinan Daerah, serta tentu saja disaksikan secara langsung oleh segenap warga masyarakat.
Nah, menarik sekali malam hari ini karena ini merupakan acara pertama kalinya ketika segenap warga masyarakat hadir di sini.
Di sepanjang Jalan Gubernur Suryo Surabaya atau tepatnya di depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Di mana memang sengaja jalan ini ditutup untuk dibuka stand-stand serta food truck yang menyajikan beragam kuliner khas Jawa Timur.
Dan disajikan di sana secara gratis untuk seluruh warga masyarakat agar menikmati betul 74 tahun keberadaan Jawa Timur di hari jadinya.
Kalau kemarin kita sudah sempat.
Menyaksikan bersama acara puncak, yaitu upacara peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-74.
Malam hari ini gilirannya tiba bagi seluruh warga masyarakat untuk menikmati bersama seperti apakah makanan khas Jawa Timur.
Minumannya juga. Dan yang menarik sekali dari acara kuliner gratis ini adalah ternyata kuliner-kuliner atau masakan khas Jawa Timur yang disajikan.
Ini ternyata berstandar hotel bintang 5 serta sudah mengalami proses security check.
Sehingga dipastikan keamanannya untuk dikonsumsi bersama-sama oleh seluruh warga masyarakat yang hadir malam hari ini.
Dan tentu ini juga menghadirkan serta membuat seluruh warga atau UMKM juga terus ikut berpartisipasi dalam acara ini, sehingga memang ini benar-benar pestanya warga masyarakat Jawa Timur.
Dan kita saksikan bersama nanti acara juga disertai dengan berbagai macam acara yang lainnya. Salah satunya yaitu hiburan rakyat.
Di mana dihadirkan ada grup band God Bless.
Yang akan menyanyikan salah satunya yaitu lagu Rumah Kita. Karena memang sengaja lagu ini di-request secara langsung oleh Gubernur Jawa Timur.
Agar ini terus menjadi harapan bagi kita semua bahwa Jawa Timur adalah rumah kita bersama.
Bahwa Jawa Timur bukan saja semata rumahnya warga masyarakat Jawa Timur, tapi rumah bagi seluruh warga atau bangsa Indonesia.
Yang hadir, singgah, tinggal, berusaha, dan berinvestasi di Jawa Timur.
Tentu rumah kita.
Merupakan representasi dari semangat hal tersebut, makanya nanti dalam pesta rakyat juga akan dinyanyikan oleh God Bless ya.
Dan selain itu juga pemirsa, selain God Bless juga akan hadir Club Project dan juga Eva Celia.
Jadi Anda yang saat ini mungkin berada di wilayah Surabaya dan sekitarnya, masih ada waktu untuk bisa langsung meluncur ke area Gedung Negara Gerahadi Surabaya.
Atau di sepanjang Jalan Gubernur Suryo untuk bisa menikmati bersama pesta rakyat yang diselenggarakan dalam rangka hari jadi ke
74 Provinsi Jawa Timur.
Dan tadi di sepanjang Jalan Gubernur Suryo ternyata banyak sekali hiburan-hiburan yang bisa dinikmati oleh warga.
Mulai ada sepeda keliling, kemudian ada badut, kemudian juga ada sulap dan lain sebagainya.
Masyarakat juga nyatanya ternyata bisa mengantri dengan sangat tertib.
Meskipun mereka berjumlah kurang lebih ribuan orang yang sudah berjejal dari sore tadi hingga malam hari ini.
Tapi mereka bisa mengambil dan menikmati kuliner yang disajikan oleh panitia di stand-stand.
kurang lebih ada sekitar dua puluh
75 stand yang ada di sana, termasuk juga ada food truck di dalamnya.
Ini ternyata mereka bisa mengantri dengan sangat tertib.
Kemudian menikmati makanan atau kuliner yang disediakan oleh panitia.
Dan yang menarik lagi satu lagi pemirsa, yaitu ternyata makanan-makanan yang disajikan ini tidak menggunakan plastik sama sekali.
Karena memang pemerintah Provinsi Jawa Timur saat ini sedang menggalakkan untuk bisa semakin sadar dan mencintai lingkungan.
Dan salah satunya makanan atau kuliner yang dikemas ini menggunakan kemasan daun.
Daun pisang, daun jati, dan juga.
Besek yang nantinya bisa langsung dinikmati oleh segenap warga masyarakat yang hadir di sini.
Di sepanjang Jalan Gubernur Suryo, Surabaya, Jawa Timur.
Bersyukur sekali, Mara, hari ini ternyata cuaca juga sangat cerah.
Sehingga warga masyarakat bisa menikmati rangkaian acara demi acara dengan lebih menyenangkan lagi.
Sambil menikmati kuliner khas Jawa Timur yang telah mereka dapatkan di stand-stand yang disediakan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dan sesaat lagi pemirsa,
Kita pun juga akan menyimak bersama.
Sambutan sekaligus pembukaan Pesta Rakyat dalam rangka Hari Jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Oleh Gubernur Jawa Timur Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar warga Jawa Timur?
Saya dan Pak Emil ingin bersapa.
Bahagia dengan panjenengan.
Hari ini Jawa Timur berumur 74 tahun.
Alhamdulillah, Allah memberikan berbagai kemajuan.
Allah memberikan berbagai limpahan rizki.
Jika belum merata, ayo kerja bareng, kerja bersama.
Supaya kesejahteraan makin merata.
Yang belum kerja.
Kami semua berikhtiar supaya makin banyak lapangan pekerjaan yang bisa kita buka.
Saya dan Pak Emil berikhtiar supaya kita bisa kembangkan Millennial Job Center.
Beberapa hal yang sudah kita lakukan sebentar lagi dalam bentuk video klip.
Saya ingin bermohon.
Rawuh di sini Pak Pangdam 5 Brawijaya.
Rawuh di sini Bapak Kapolda Jawa Timur.
Rawo di sini yang mewakili Bapak Pangko Armada, Pakas Armada 2.
Juga Pak Danrem semua, Pak Kapolrestabes.
Juga Pak Sekda dan seluruh jajaran OPD.
Seluruh tokoh-tokoh agama, para alim ulama.
Seluruh rektor, tokoh-tokoh mahasiswa, tokoh pemuda, tokoh perempuan.
Para guru semuanya.
Saya ingin menyampaikan yang sudah kita lakukan pada 7 bulan.
Kami menjabat sebagai gubernur dan Pak Emil sebagai wakil gubernur.
Boleh diklik videonya.
Saya ingin menyampaikan bahwa ini adalah helikopter yang melakukan waterbombing.
Hari ini kita di sini, tetapi di Gunung Arjuno sekarang sedang terjadi kebakaran hutan.
Kita sedang berikhtiar bagaimana bisa memadamkan kebakaran hutan yang ada di wilayah Gunung Arjuno.
Ini beberapa program yang telah kami lakukan.
Kami warga Jawa Timur mengucapkan selamat ulang tahun ke-74. Semoga jaya luar biasa. Baik, Bapak Ibu semua yang saya hormati, terakhir untuk kebersamaan kita semua, kalau saya mengumandangkan.

Yang angkat tangan mudah-mudahan dimudahkan rizkinya.
Yang belum dapat jodoh dan angkat tangan yang tinggi, mudah-mudahan segera ketemu jodoh.
Saya akan sebut Jawa Timur.
Mudah-mudahan semua dimudahkan rizkinya oleh Allah.
Timur aman kondusif.
Indonesia aman kondusif.
Semua guyub rukun.
Mudah-mudahan semuanya tambah makmur, bahagia, sejahtera.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Mohon untuk tetap berada di tempat, Bunda Khofifah.
Kita akan bersama-sama menyaksikan rekan-rekan semuanya, warga Jawa Timur semuanya.
Kita akan menyaksikan pemotongan tumpeng yang akan dilakukan oleh Bunda Khofifah pada malam hari ini.
Pemotongan tumpeng akan diwakili juga oleh, akan ditemani juga oleh Wakil Gubernur Jawa Timur, Bapak Emil.
Kemudian kami juga turut mengundang Pangdam 5 Brawijaya untuk berkenan mendampingi.
Bunda Khofifah, Kapolda Jawa Timur.
Kami undang untuk juga bisa menemani Bunda Khofifah serta Sekda Jawa Timur.
Juga kami undang untuk bisa menemani Bunda Khofifah.
Sebelum kami potong, Nun Sewu Bunda, kami turut mengundang Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur.
Bapak Ali Adi Mustafa untuk berkenan berada di samping tumpeng karena tumpeng itu akan diserahkan.
Kepada beliau, Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, yaitu Bapak Aliyadi Mustafa.
Hadirin boleh minta tepuk tangan yang paling luar biasa ini untuk peringatan hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Dan tumpeng ini diserahkan pada Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, Bapak Aliyadi Mustafa.
Sebagai representasi dari seluruh warga Jawa Timur.
Boleh sekali lagi tepuk tangannya untuk Jawa Timur.
Baik, sekali lagi tadi Bunda Khofifah menyampaikan yel-yel Jawa Timur, kita ulangi lagi, Mas.